Kasus penganiayaan yang berujung tewasnya seorang taruna di Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran berbuntut panjang.
Kementerian Perhubungan yang menaungi STIP akhirnya merombak kurikulum pendidikan.
Hingga tidak ada penerimaan mahasiswa baru di STIP tahun ini.
Kami akan merubah kurikulum dengan yang lebih humanis.
Kasus tewasnya Putu Satria Ananta Rustika, taruna STIP yang dianiaya seniornya.
Menambah rentetan kasus kekerasan di institusi pendidikan khususnya kedinasan.
Buntut dari kejadian ini, Menteri Perhubungan mencopot direktur serta sejumlah pejabat di STIP.
Sebagai tindakan tegas atas kekerasan yang terjadi di lingkungan STIP.
Sementara untuk memutus tradisi senioritas yang memberikan dampak buruk,
Menhub memutuskan melakukan moratorium.
Yakni tidak menerima siswa baru di tahun 2021.
Hal ini bertujuan agar tidak ada lagi istilah senior dan junior.
Adalah kami akan merubah kurikulum dengan yang lebih humanis.
Bahkan yang akan datang, kami hanya memberikan tempat asrama hanya tingkat satu.
Tingkat 2 kita minta untuk tinggal.
Dan kami memberikan kesempatan orang tua turut mengasuh sebagai satu komite.
Sehingga proses-proses evaluasi dan proses-proses koreksi itu bisa terjadi dengan serta-merta.
Upacara pengabenan jenazah Putu Satria Ananta Rustika secara adat telah dilakukan Jumat kemarin.
Pihak keluarga yakin polisi akan menguak kasus ini.
Dengan tuntas dan para pelaku mendapatkan hukuman yang setimpal.
Kekerasan senior dan junior di STIP tak boleh lagi terulang.
Sejumlah upaya dan kebijakan untuk memutus rantai tindak kekerasan harus benar-benar.
Tim Liputan, Kompas TV.
Bu Rusmini, tadi kita sudah lihat informasi bahwa pemerintah kan memutuskan
Nggak akan menerima mahasiswa baru untuk tahun ajaran kali ini.
Dan memperbaiki kurikulum pembelajaran di sekolah.
Belajar dari kasus yang Anda alami bersama dengan keluarga, itu cukup nggak, Bu?
Terima kasih sebelumnya ya Pak Mas Tifa.
Terus Pak Menteri Perhubungan atas perhatiannya kepada keluarga kami.
Harapan saya agar inovasi inovasi yang akan dilakukan Pak Menteri segera dilakukan.
Kalau bisa sih empat angkatan harus bersih dulu ya.
Jadi memang kita benar-benar buka dari awal lagi.
Hmm.
Tapi dari pengalaman yang pernah mungkin diceritakan oleh anak Ibu selama di sekolah.
Budaya apa Bu yang rasanya kok begini ada di sekolah tinggi begitu?
Sekolah tinggi di bawah naungan pemerintah.
Adakah cerita-cerita yang mungkin berhubungan langsung yang dialami juga oleh anak ibu kala itu, Bu?
Anak saya tuh entah dia ada doktrin gimana ya, apa tekanan-tekanan dari mana.
Dari seniornya atau gimana.
Anak saya nggak pernah cerita masalah itu.
Selalu ditanya, gimana Kak di sana?
Jadi saya pikir memang benar-benar sesuai dengan.
Kita kan sempat rapat ya sebelum penerimaan calon taruna ya.
Saya pikir seperti emang kenyataannya seperti itu.
Ternyata memang masih ada.
Pembulian-pembulian atau tindak kekerasan di sekolah tersebut.
Tapi sebelum anak Ibu bersekolah di STIP kala itu.
Ibu dan keluarga apakah sudah tahu pernah ada catatan kasus serupa di sekolah itu?
Dan apa kekhawatiran Ibu saat itu?
Jelas, saya sempat cari-cari tahu kan lewat Google ya.
Tapi katanya sudah ada evaluasi lagi kan.
Dan saya lihat memang aturan aturan tersebut ada.
Cuman di belakang itu saya nggak ngerti juga kenapa masih ada tindak kekerasan.
Mas Huda merombak kurikulum, kemudian tidak menerima mahasiswa baru atau taruna baru di tahun ajaran sekarang.
Menurut Anda mewakili DPR itu sudah cukup?
Sebagai kebijakan reaksi cepat saya kira kita apresiasi.
Tapi memang harus jujur diakui, ini telat sebenarnya.
Karena itu Ibu Rusmini kami atas nama DPR Komisi 10.
Menyampaikan bela sungkawa yang sedalam-dalamnya.
Semoga sekali lagi ini menjadi peristiwa terakhir, Ibu.
Jangan sampai ada lagi anak muda kita ke depan yang sekolah di sekolah tinggi.
Kedinasan yang mengalami hal yang serupa.
Sekali lagi kami menyampaikan bela sungkawa yang sedalam-dalamnya.
Mas, saya ingin kembali pada tadi.
Kita ingin dilakukan audit total.
Audit total dua hal, yaitu audit sistem dan audit kinerja.
Kami sendiri di Komisi 10 tidak bisa menjangkau pendidikan yang berbasis kedinasan ini.
Karena memang punya regulasi sendiri dan punya ruang lingkup sendiri.
Nah, karena itu kami sudah melakukan evaluasi.
Tahun 2022 kemarin kami sudah mendorong lahirnya PP baru nomor 52.
Yang kita ingin semua yang ada di sektor pendidikan.
Baik kedinasan maupun yang tidak, diintegrasikan satu pintu.
Karena kami tidak ingin ada kejadian yang begini terulang kembali dari tahun ke tahun.
Jadi ini ada potensi saya kira untuk nanti dipegang sepenuhnya satu pintu pendidikan kita.
Baik pada konteks kurikulum maupun sistem manajerial pengawasannya ada di Kemendikbud secara langsung.
Kalau audit yang berhubungan langsung dengan budaya kekerasan di sekolah tinggi.
Karena ini kan berulang terus, Mas Huda.
Itu kenapa lalu kami meminta supaya ini dilakukan audit total.
Dan saya kira saya setuju di moratorium dulu tahun ini.
Kalau perlu tidak hanya pendidikan kedinasan di Kemenhub.
Kita ingin selama kurun 10 tahun terakhir.
Ketika terjadi kekerasan di sekolah-sekolah kedinasan yang ada di Kementerian Teknis.
Kita minta untuk dilakukan audit total dan dilakukan moratorium.
Karena dalam catatan kami, Mas, kurun hampir 15 tahun ini, Ibu Rusmini,
Ada 4 taruna kita yang meninggal.
Dan dua orang mengalami gegar otak.
Dan yang terakhir Ananda, putra terbaik Ibu Rusmi ini yang akhirnya juga menjadi.
Korban dari sistem yang betul betul memang harus jujur diakui.
Tidak hanya di sekolah tinggi kedinasan.
Di kampus-kampus umum pun masih terjadi hubungan senior dan junior itu.
Ini berlaku juga misalnya di sekolah kedokteran kita.
Yang melahirkan juga hubungan senior junior yang tidak produktif dan berpotensi melahirkan kekerasan.
Sehingga menurut DPR yang miss itu apa?
Sampai muncul kekerasan semacam itu dan berkali-kali muncul di sekolah kedinasan?
Saya kira yang pertama soal kurikulum dan kultur ya.
Jadi ada nuansa memang.
Di sekolah-sekolah kedinasan kita.
Kultur yang sifatnya junior dan senioritas itu sangat tinggi sekali.
Yang lain isu menyangkut soal perpeloncoan itu.
Jadi sekali lagi kami sejak hampir 5 tahun terakhir ini meminta.
Supaya perpeloncoan itu tidak boleh lagi ada.
Yang sifatnya menggunakan metode fisik.
Itu kita juga sudah minta 5 tahun yang lalu, sudah minta untuk itu dievaluasi.
Makanya ini kita pada puncak gunung es.
Dan akhirnya kita berduka betul mengalami situasi ini.
Sistem atau kultur yang melahirkan kekerasan.
Yang berdimensi senior junior sudah nggak bisa dipakai kembali.
Tidak bisa dipakai lagi dan akan ada rencana audit.
Bu Rusmini meresponsnya bagaimana, Bu?
Dengan permohonan dari DPR ke pemerintah ini?
Ya, terima kasih banyak Pak Saiful Huda.
Mohon difasilitasi juga lah.
Biar cepat terrealisasi, Pak.
Mohon Pak, nanti ke depannya biar nggak ada korban lagi seperti anak saya.
Responnya bagaimana Pak Uda untuk menindaklanjuti ini nanti?
Siap, Bu, kami akan langsung follow up.
Salah satu menurut saya yang paling mungkin supaya kultur itu hilang.
Tadi Ibu Rusmini membayangkan ada 4 generasi.
Mau tidak mau menurut saya pendidikan kita.
Baik yang kedinasan maupun yang tidak sepenuhnya.
Ada di bawah manajemen pengelolaan Kemendikbud.
Itu salah satu supaya tidak terjadi lagi.
Model pengelolaan pendidikan yang berpotensi melahirkan kekerasan ini.
Ini kan bakal ada tindak lanjut tentu ya.
Selain memohon audit, bentuk konkretnya.
Apakah akan ada rapat kerja bersama dengan lembaga-lembaga terkait?
Tapi juga satuan-satuan kementerian lain yang punya sekolah kedinasan juga begitu dalam waktu dekat ini?
Jadi kebetulan sudah teragendakan.
Kami ingin PP baru nomor 50.

Yaitu mengintegrasikan semua pendidikan sekolah tinggi kedinasan.
Di bawah satu pintu Kemendikbud.
Apa pesan yang mungkin ingin Ibu sampaikan mewakili keluarga korban?
Dan juga mewakili orang tua dari STIP juga yang pasti ada kekhawatiran.
Kewas-wasan juga takut akan terjadi hal yang sama begitu.
Semoga memang ada pembenahan sistem dulu.
Agar nggak terus-terusan begini.
Terus terang aja mendengar cerita-cerita dari orang tua Taruna.
Banyak sekali ternyata ada pembuliannya.
Tapi setelah kejadian ini, kejadian anak saya,
Baru mereka berani mengungkapkan kebenaran gitu.
Mudah-mudahan secepatnya memang harus benar-benar dievaluasi lah.
Segera ada evaluasi selepas insiden ini.
Bu Rusmini, terima kasih banyak Bu sudah mau meluangkan waktu berbicara bersama kami.
Kami sekali lagi menyampaikan rasa bela sungkawa mewakili Kompas TV kepada keluarga besar.
Dan Pak Saiful Huda juga terima kasih mewakili DPR sudah mau hadir dalam diskusi kami kali ini.